Apa yang terjadi, Bopo?
Farida, harusnya kami yang bertanya sama kamu.
Kenapa di kamar kamu ada harimau?
Lalu Den Mardian mana?
Mardian manusia harimau itu, Bopo.
Kamu ngomong jangan sembarangan, Farida.
Kelihatannya mereka sudah tidak tahan.
Biarkan saja Rosmina, biar kita cepat punya cucu.
Mardian, kamu kenapa?
Ah! Ah! Ah! Ah!
Ah! Ah!
Dia masih hidup.
Cepat bawa ke kamar.
Dia harus segera diobati.
Iya, Juragan.
Farida, bangun Farida!
Farida bangun, Farida.
Selamat. Sembara ke mana ini?
Aku harus menolongnya.
Ada apa ini?
Apa yang terjadi, Bopo?
Farida, harusnya kami yang bertanya sama kamu.
Kenapa di kamar kamu ada harimau?
Lalu Den Mardian mana?
Mardian manusia harimau itu, Bopo.
Kamu ngomong jangan sembarangan, Farida.
Tidak mungkin Mardian jadi manusia harimau.
Pengantin laki-lakinya siapa namanya?
Apa ini milik Mardian?
Menurut penerawanganku, benar.
Dialah harimau jadi-jadian.

Tangkap dia. Tangkap dia.
Ah, nggak peduli.
Bawa dia, ayo cepat.
Tangkap.
sampai tidak sangka di pillow
Mana ada misteri.
Jangan terlalu cemas.
Tidak ada yang perlu dikhawatirkan.
Dia hanya terlalu kaget.
Karena tak sanggup mendengar berita buruk tentang keadaan putranya.
Ayu, mau ke mana?
Aku mau pergi dulu ya, Mbok. Kamu jagain Budalan dulu.
Ya, Den Ayu.
Ini dia manusia harimau yang dorong.
Tunjukkan telapak tangan kiri.
Lepaskan dia. Kalian semua salah tangkap.
Dia manusia harimau.
Aku yang lebih tahu. Dia bukan manusia harimau.
Bawa Rosmina ke tempatku.
Dia harus diobati, kalau tidak dia berbahaya.
Pergi dulu. Tidak, tidak, aku benci, aku benci. Farida, Farida tenang Farida. Sudah Farida, kasihanilah diri kamu.
Kamu jangan berbuat seperti ini, Nak. Aku malu, Bopo. Aku malu. Pasti semua orang sedang membicarakan aku, Bopo. Apa salah Farida, Bopo? Apa dosa
Semua ini salah Bopo.
Karena Bopo sudah memaksa kamu untuk menikah dengan Mardian.
Kalau saja Bapak tidak buru-buru menikahkan kamu.
Nasib kamu tidak akan seperti ini, Nak.
Apa yang harus Bapak perbuat?
Apa yang harus Bopo lakukan untuk menebus semua kesalahan Bopo?
Asal bisa menebus semua kesalahan Bopo pada kamu, nak.
Membuat Farida semakin sakit.
Makan popo Farida.
Bapak tidak bermaksud untuk menyakiti kamu, Farida.
Sudah, Bopo tidak bersalah, Bopo.
Ini memang takdir yang harus Farida.
apa yang terjadi ini
bapak tidak tahu

Akhirnya warga-warga itu tahu kalau manusia harimaunya itu bukan kamu.
Jadi Bara, kita tidak perlu khawatir lagi.
Bakalan dikejar-kejar sama warga.
Padahal ya Bara, kalau dikejar-kejar sama perempuan sih enak ya Bara ya.
Asik hidup bareng.
Ini dikejar-kejar warga, terus kita dipukulin.
Wah, bisa bonyok kita, Bara.
Dia pasti malu setelah tahu ternyata Mardian suaminya yang menjadi manusia harimau.
Seharusnya sejak awal aku tidak membiarkan kamu menikah dengan Mardian.
Bara, aku ngomong kamu diem aja.